Halo, selamat malam. Bakal calon presiden Koalisi Perubahan Anies Baswedan melancarkan serangan panas.
Anies mengkritik keras mulai dari mafia proyek pemerintah hingga mafia bansos, termasuk mengangkat kasus yang menimpa kader partai koalisinya dalam kasus proyek BTS Kominfo.
Anies mendesak penanganan kasus setuntas-tuntasnya kepada semua pihak yang terlibat.
Tidak segan-segan Anies juga menyindir tokoh yang menyatakan harus memilih pemimpin yang berani dan tokoh yang lari pagi hanya untuk selfie.
Apakah ini berarti genderang perang Pilpres 2024?
Koalisi Anies Baswedan Gaspol Melawan. Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Presiden Republik Indonesia Anies Baswedan.
Mereka-mereka yang berbeda pikiran politiknya sering dipinggirkan dari arena.
Bahkan peraturan bisa ditekak-tekuk, bisa diterapkan setelah tebang pilih.
Dan sering kali dibuat hanya untuk menguntungkan mereka yang sedang berada di dalam lingkar kekuasaan.
Bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan Anies Baswedan mengutarakan kritiknya.
Terhadap pemerintah dalam pidato kebangsaan yang disampaikan di acara Milad Partai Keadilan Sejahtera ke-21 di Istora Senayan pada Sabtu.
Anies juga menyinggung soal pejabat yang membuat
dan membuat aturan untuk kepentingannya sendiri
Dalam paparannya, Anies menyebut adanya pejabat pemerintah yang bertindak sebagai pedagang.
Pejabat sekaligus pedagang ini membuat regulasi terkait dagangannya sendiri.
Market player yang sekaligus regulator.
Kalau pedagang, pedagang saja.
Jangan pedagang sekaligus pejabat, sekaligus pembuat aturan.
Apalagi membuat aturan yang
Terkait perdagangan yang dibuatnya.
Dan juga tidak kemudian serba rangkap jabatan.
Apalagi rangkap jabatan yang bertumpuk-tumpuk.
Anies bahkan sempat membandingkan pembangunan jalan gratis dalam pemerintahan Presiden ke-6.
Dengan Presiden Joko Widodo.
Anies menyebut pembangunan jalan gratis selama pemerintahan Presiden SBY lebih banyak.
Dibandingkan era Jokowi.
Jalan tak berbayar yang dibangun adalah sepanjang 144.000 atau 7,5 kali lipat.
Bila dibandingkan dengan
Bila dibandingkan dengan jalan nasional.
Di pemerintahan ini membangun jalan nasional sepanjang 590 km.
Di era 10 tahun sebelumnya 11.800 km.
Menanggapi pernyataan Anies, tenaga ahli utama KSP Ade Irfan Pulungan menilai.
Perbandingan yang disampaikan Anies menunjukkan sudut pandang yang parsial.
Dan tidak melihat secara keseluruhan.
Menurutnya, selama pemerintahan Jokowi banyak pembangunan infrastruktur jalan.
Yang dibangun dan dirasakan dengan baik oleh masyarakat.
Seperti pembangunan jalan tol.
Tak hanya di situ saja.
Kritik Anies kian pedas.
Saat berbicara di hadapan relawan dalam acara Temu Akbar Kebangsaan Relawan Anies Baswedan.
di tenis indoor Senayan pada Minggu.
Anies menyinggung mafia yang beredar di berbagai lini masyarakat.
Di antaranya mafia pemilu hingga mafia menara seluler alias BTS.
Ada urusan mafia tanah.
Ada mafia parkir.
Ada mafia kesehatan.
Bahkan mafia proyek pemerintah.
Ya, termasuk mafia BTS itu.
Tunjukkan bahwa hukum memang tegak.
Bukan saja ke bawah, tapi juga ke atas.
Bukan saja ke lawan, tapi juga ke kawan.
Presiden Joko Widodo sempat merespon penetapan Menkominfo Johnny G. Plate.
Sebagai tersangka kasus korupsi proyek Menara Seluler atau BTS.
Presiden menjamin proses hukum di Kejaksaan Agung.
Berjalan secara profesional dan terbuka.
Terhadap semua pihak yang berkaitan dengan kasus tersebut.
Kita harus menghormati proses hukum yang ada.
Yang jelas Kejaksaan Agung.
Pasti profesional dan terbuka.
Terhadap semua yang berkaitan dengan kasus itu. Manuver politik Anies Baswedan belakangan kian lantang dalam.
Al-Azhar Indonesia Ujang Komarudin menilai kritik yang dilontarkan Anies semakin mempertegas posisinya sebagai kandidat.
Calon pemimpin yang ditawarkan oleh Koalisi Perubahan sebagai kongsi partai oposisi pemerintah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tim Liputan CNN Indonesia. Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Sekarang kita masuk ke segmen Electionpedia.
Saya sudah bersama dengan Direktur Eksekutif dari Poltracking Indonesia,
Ada Mas Anta Yuda.
Selamat malam, Mas Hanta. Malam, Nana. Ya.
Ini ada beberapa hasil dari lembaga survei.
Yang memuat tingkat elektabilitas capres.
Dan juga approval ratingnya Pak Jokowi.
Ini ada di surveinya Mas Anta.
kita lihat satu satu dari mereka yang menunjukkan ini adalah
Sudah dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Slide yang pertama.
Survei Poltracking Indonesia 9 sampai 15 April 2021.
Ini Nana adalah elektabilitas simulasi tiga nama ya.
Data kita ambil ketika pertengahan April yang lalu.
Memang angkanya relatif kompetitif.
Kenapa saya mengatakan kompetitif?
Satu, karena pemilu atau pilpres masih berlangsung cukup jauh ya.
Durasinya 8 sampai 9 bulan.
Artinya peta dinamikanya cukup tinggi.
Pergeserannya kalau sekarang.
Terpaut di dalam margin of error.
Jadi kalau survei quick count.
Ini tidak bisa menyimpulkan.
Menyimpulkan siapa pemenangan.
Tapi ini trennya.
Nah, kalau kita perhatikan mungkin ada.
Bisa ditampilkan trennya.
Yang belum menentukan pilihan.
Dari tiga nama ini.
Kalau kita perhatikan tren.
Kalau kami melakukan survei.
Ini semuanya survei tatap muka ya.
Tidak ada survei telepon.
Nah, kalau kita perhatikan Kasih dulu yang
Yang merah itu adalah Mas Ganjar.
Nah, ini yang mungkin terkoreksi ketika ada isu.
Indonesia batal menjadi tuan rumah U20.
Piala Dunia U21 itu.
Yang kedua, yang kuning adalah Pak.
pak prabowo kita perhatikan ini
pertama sekali kita perhatikan
Juga pernah berada Mas Ganjar.
Bahkan pernah nomor 3.
Disalip oleh Mas Anies.
Ini tidak jauh ketika Mas Anies.
Setelah beberapa saat.
Dideklarasikan oleh Nasdem.
Menjadi calon presiden.
Trennya cepat naik.
Tapi kemudian Mas Anies agak turun.
Yang biru ini Anies Baswedan ya.
Kemudian stabil atau stagnan.
Bahkan sekarang posisi Mas Anies Baswedan.
Kalau Pak Prabowo pernah di tengah.
Sebelumnya kalau ditarik.
Kalau kita tarik mundur lagi.
Nah, kemudian nomor dua.
Kemudian pernah nomor 3, nomor.
Dan sekarang mepet dengan.
Nah, dari data ini Nana.
Satu, semakin terkonfirmasi.
Nama di luar tiga nama ini.
Sebagai calon presiden.
Karena yang semua.
Yang lainnya terpaut.
Kalau tidak ada dinamika politik.
Atau gempa politik luar biasa.
Sudah bisa diprediksi.
Di luar nama ini.
Pusaran utamanya di elektabilitas.
kan jadi calon presiden
Kalau kita perhatikan.
Bisa jadi nomor satu.
Nomor satu bisa nomor dua.
Nah, pergeseran ini.
Menunjukkan bahwa ketiganya.
Masih punya peluang.
Untuk memenangkan pertarungan.
Termasuk Mas Anies.
Masih punya peluang.
Lebih kurang gitu.
Jadi petanya cukup kompetitif.
Karena kompetitif inilah.
Yang terus mengikuti.
Selama 8 bulan ke depan.
Itu sangat menentukan.
Saya kira yang sudah deklarasi.
Pertama Mas Anies Baswedan.
Tapi ini belum cukup ya.
Soliditasnya akan diuji.
Apakah sampai Oktober?
Kalau ternyata sampai Oktober solid.
Kalau Mas Ganjar.
Sudah resmi. Ya.
Nah, Pak Prabowo.
Setahu saya Pak Prabowo baru di.
Baru ditentukan oleh partainya.
Tapi koalisinya juga belum.
Per hari ini.
Kalau kita bisa.
Tendensinya kita baca.
Memang tiga ini yang berpotensi.
Tapi untuk muncul.
Ataupun calon keempatnya.
Agak sulit.
Kalau dari partai.
Kalau kita melihatnya.
Itu masih mungkin.
Bergabung dengan PKB.
Golkar dengan PAN.
Setelah P3 pergi.
Tapi apakah mungkin
Hanya untuk maju saja. Pertarungan.
Nah, ini basisnya adalah.
Kalau kita belajar.
Pusaran utamanya itu.
Adalah kekuatan elektivitas.
Tapi kalau saya ditanya.
Dengan P3 bisa sendiri.
Mas Anies bisa sendiri.
Prabowo yang sekarang.
Gerindra bisa sendiri.
Golkar dan PAN.
Sebenarnya juga cukup.
Ataupun tiga koalisi dulu.
Kita nggak tahu.
Kalau nanti dinamis.
Tiga yang
figur capresnya yang kuat
Kita lihat slide berikutnya.
Setelah tadi ada.
Ini kepuasan terhadap.
Pemerintahnya Pak Joko Widodo.
Ini banyak sebenarnya.
survei survei yang sudah
Poltracking juga ada.
Survei kami pada bulan April yang lalu, Nana.
Dan cukup puas.
Berarti kita anggap yang.
Terhadap kinerja pemerintah.
Ini relatif tinggi ya.
Mungkin bisa dibandingkan.
Karena ada yang.
bahkan dari delapan puluh
Nah, dari angka ini.
Dalam dinamika pilpres.
Kalau kita tarik.
Pemegang boarding pass.
Beliau bukan ketua umum partai.
endorsementnya kuat ya
Karena ada kedekatan.
Bahkan beberapa ketua umum.
Menunggu arahan Pak Presiden.
Seperti beberapa partai ya.
Kecuali partai yang cukup mandiri.
Seperti PDI Perjuangan.
Yang di dalam pemerintahan.
Nah, di beberapa partai.
Itu selain ketua umumnya.
Adalah menterinya Pak Jokowi.
Dengan Pak Jokowi.
Dengan modal seperti ini.
Paling tidak juga.
Bukan pengaruh politik saja.
posisi tawar ya
Dalam konteks ini ya.
Nah, pertanyaan pentingnya.
Ke mana akan larinya?
Dan ini masih terpencar.
Kalau dari data.
Ada yang ke Mas Ganjar.
Kemudian ada ke Pak Prabowo.
Bahkan juga ada ke Mas Anies Baswedan.
Jadi karena presiden sendiri.
Arahnya mau ke mana ya?
Makanya masih terpencar.
kalau misalnya presiden
Otomatis mereka akan ikut?
Atau tidak serta merta?
Tapi tidak serta merta.
Tetapi ada potensi.
Ada pengaruh politik.
Beberapa basis itu.
Terutama basis Pak Jokowi itu.
Dua cara membacanya.
Di 2019 yang lalu.
Dan tentu ada.
Basis Pak Prabowo.
Jadi lebih kurang lima.
persen ya Pak Jokowi.
Kemudian untuk yang puas.
Approval rating yang positif ini 74.
Nah, ini adalah.
Segmentasi yang potensial.
Terutama yang diperbutkan oleh.
Ganjar dan Prabowo.
Yang mereka menganggap.
Bagian dekat dengan presiden.
Nah, Mas Anies juga menarik.
Yang kurang puas dan tidak puas ini ya.
Dan memang agak mirip.
Nah, itu nanti menarik.
Kita bisa diskusi kepada.
Dengan para politisi.
Mas Anies sudah punya.
Selain mengambil ini.
Tapi tidak semua.
Yang puas kinerja Pak Jokowi.
Mas Ganjar dan Pak Prabowo.
Limpahan suara di situ.
Tetapi tidak terlalu banyak.
Ini tadi surveinya.
Poltracking ya.
Tinggi kepuasan terhadap presiden.
Sampai 74,7%.
Dengan modal itu.
dua puluh april sampai tujuh mei dua ribu dua puluh
Tidak tahu atau tidak jawab.
SMRC ya.
Ke para tokoh ini.
Kita nggak tahu juga.
Programnya Pak Jokowi.
Tentu saja ini tinggal dibalik.
Ternyata tinggi juga ya.
Ini menarik ya.
Pembantunya Pak Jokowi.
Tidak tahu atau tidak jawab.
Ini menarik ya.
Ternyata Pak Erlangga.
Padahal beliau ini.
Pembantunya Pak Jokowi.
Yang sudah kita himpun ya.
Tapi dengan positioningnya.
Tampak keras sekali.
Memberikan sederet kritik panas.
Ini adalah positioning baru.
Kalau kita bisa lihat.
Melihat gaya komunikasi politiknya.
Yang selama ini.
Tapi sekarang ini.
Nah, nanti kita akan bahas.
Bersama dengan narasumber.
Yang sudah hadir di studio.
Bersama dengan saya.
Dan juga Mas Hanta.
Tetap bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Koalisi Perubahan Anies Baswedan.
Anies mengkritik keras.
Mafia proyek pemerintah.
Kader partai koalisinya.
Dalam kasus proyek.
Kepada semua pihak.
Anies pun menyindir.
Tokoh yang menyatakan.
Harus memilih pemimpin.
Dan tokoh yang doyan lari pagi.
Hanya untuk selfie.
Apakah ini berarti
Malam ini kita akan membahasnya.
Dengan narasumber.
Di studio saya perkenalkan.
Satu-satu dari yang paling kanan.
masih bersama dengan mas hanta
selamat malam mas hanta
Faldo Maldini, selamat malam.
Terima kasih, ini udah komplit.
Selamat malam Bang Deddy.
Saya nggak boleh nambahin.
Ada Wasekjen Partai Demokrat.
Bang Irwan Veko.
Selamat malam, Bang Irwan.
Perubahan dan perbaikan.
Ya, ini kampanye silakan aja.
Ini udah belum masuk tapi.
Oke, Bang Gies Khalifa.
Selamat malam, Bang Geis.
Terima kasih sudah bergabung.
Teman-teman pemilih muda.
Melalui sambungan virtual.
Ada Badan Eksekutif Mahasiswa.
Malam ini banyak sekali.
Teman-teman, terima kasih.
Suara kalian sangat penting ya.
Siapa kira-kira yang akan
Di kotak suara.
Pada 14 Februari.
Nanti teman-teman bisa.
Mengkritik juga boleh.
Sebagai jubirnya Mas Anies.
Ini kan dalam 2 hari.
Yang cukup panas.
Kita nggak bahas.
Yang pas di milad PKS.
Tapi kita bahas.
Pada saat bertemu.
Dengan para relawan.
Yang merajalela.
Di era pemerintahannya.
Seperti mafia tanah.
Dikatakan oleh Mas Anies.
Ini buktinya apa?
Apa yang dimiliki.
Sehingga bisa melontarkan.
Mafia merajalela.
Karena kalau nggak ada buktinya.
Ini hanya retorika, Bang Geis.
Apa yang dikatakan Anies.
Jadi tidak ada.
Jadi di eranya Pak SBY.
Dia kan tidak.
Pernyataan hanya di era Jokowi.
Kan nggak ada.
Jadi maksudnya di eranya Pak SBY.
Saya hanya bicara.
Itu fakta atau tidak?
Fakta itu buktinya apa?
Ya bansos kemarin kan bermasalah. Oke.
BTS kemarin bermasalah.
Kan bermasalah memang.
Udah jeritan masyarakat.
Jadi apa yang dikatakan oleh Anies.
Yang memang selama ini.
Menjadi persoalan kita semua.
Terus itu bukan sebuah serangan.
Itu adalah korektif.
Tapi buktinya apa?
Kalau dari pernyataan korektif itu kan harus ada buktinya.
Ketika itu disampaikan ke publik.
Karena kalau misalnya hanya.
Disampaikan sebagai pidato politik.
Tidak ada bukti.
Nggak ada yang ditangkap kan?
Kan buktinya ada yang ditangkap.
Itu kan bukti.
Saya kira itu aja dulu sementara.
Tapi Mas Anies kan spesifik menyebut.
Ini ada mafia.
Di eranya Presiden Jokowi.
Dia nyatakan kepada semua.
Jadi tidak dipilah-pilah. Gitu.
Seluruh kasus harus dibuka.
Dan semua harus dikerjakan.
Jadi jangan memilih-milih.
Saya kira itu sebuah keberanian dari seorang calon presiden.
Yang diusung oleh Nasdem.
Menyatakan hal yang menjadi persoalan di Nasdem.
Saya kira itu luar biasa.
Itu menunjukkan sikap integritas dia.
Jadi menurut Anda Anies Baswedan mengkritik bahkan partai koalisi pendukungnya ya?
Bukan hanya kepada yang terjadi di Nasdem.
Dan berharap bahwa terjadi koreksi terhadap semuanya.
Kalau tadi Anda katakan ini bukan serangan.
Tapi ini adalah pernyataan korektif.
Yang menarik bahwa Mas Anies Baswedan kan juga pernah menjadi bagian dari pemerintah ya.
Dia pernah menjadi Mendikbud di era Presiden Jokowi.

Pernah menjadi gubernur DKI.
kemudian pernah menjadi gubernur dari jokowi
kemudian pernah menjadi gubernur dari jokowi
yang adalah pemerintah daerah
Kepanjangan tangan dari pemerintah pusat.
Pertanyaannya, kenapa baru berkuar soal mafia ini sekarang?
Kenapa nggak dari dulu dulu?
Apakah karena ini strategi
Kalau baru berkoar sekarang salah ya?
Anies adalah satu-satunya rektor di negeri ini.
Yang membuat mata kuliah anti korupsi di kampusnya.
Jadi yang kedua.
Dia adalah Komisi Etik KPK.
Dia membuat di dalam pemerintahan DKI itu.
Komisi Pencegahan Korupsi.
Itu sudah dilakukan.
Bukan hanya teriak.
Tapi itu kan bisa disampaikan sebelum sebelumnya.
Kenapa baru disampaikan sekarang?
menjelang kontestasi pilpres dua ribu dua puluh
Apakah itu strategi untuk meraup suara?
Saya kira itu soal momentum aja.
Positioning mungkin yang berlawanan.
Kalau itu sih soal momentum saja.
Jadi memang sengaja cari momentum menjelang pilpres begitu ya?
Bukan, kan ada momentum.
Kemarin kan lantas ada.
Undangan menjadi pembicara di relawan.
Ya harus ada yang dibicarakan.
Momentumnya ada persoalan.
Kasus BTS kemarin.
Ada orang yang.
Agak mengesalkan ya.
Komisaris PLNI lah saya sebut.
Menuding Anies itu terkait.
Korupsi di BTS.
Itu kan fitnah.
Dan dilakukan oleh seorang komisaris.
Komisaris Pelni namanya Dede Budiarto.
Sementara Menteri BUMN-nya.
Berbicara tentang akhlak.
Ada anak buah.
Memfitnah orang di media sosial dengan semau maunya.
Oke, tapi kita kembali ke situ ya.
Karena kita belum dapat informasinya.
Tapi nanti kita akan telusuri.
Bang Gies, tapi yang bisa saya garis bawahi di sini artinya.
Pernyataan korektif tadi.
Ataupun serangan yang disampaikan oleh Mas Anies Baswedan.
Itu juga termasuk mafia.
Di era pemerintahnya Pak Jokowi kan?
Iya, dia tidak tapi dia.
Tidak membatasi hanya di era Jokowi.
Kan tidak ada pernyataan di era.
Itu kan problem lama kita dari tahun ke tahun.
Tapi bahwa di eranya Pak Jokowi menurut Mas Anies ada?
Kalau nggak ada, nggak ada yang ditangkap kan?
Oke, saya mau ke Bang Faldo.
Bang Faldo menanggapi bahwa memang pernyataan korektif.
Ataupun serangan itu soal mafia-mafia.
Yang ada itu memang ada.
Di era pemerintahnya Pak Jokowi meskipun tidak dibatasi.
Tapi sebelumnya ada.
Ya, bagi kami di pemerintahan sebenarnya ini adalah
Sebuah hal yang baik ya.
Artian ada kritikan-kritikan.
Tajam yang terus disampaikan.
Kepada pemerintah dengan narasi narasi.
Berbagai macam kandidat tentunya.
Dan salah satunya Pak Anies Baswedan.
Tapi ya kita juga tidak bisa menutup mata.
Bahwa kita telah bekerja.
Kita berusaha dengan baik.
Tentunya kita tidak puas juga dengan hal itu.
Karena kita akan berusaha mengakhiri ini.
Dengan husnul khotimah lah.
Dengan sebaik-baiknya. Itu satu.
Yang kedua, jika kita berbicara soal.
Pemberantasan hukum lah.
Penegakan hukum ya.
Pemberantasan mafia hukum dan sebagainya.
Jadi kita juga telah.
Berupaya untuk mensinkronisasi.
Semua institusi hukum yang ada di republik ini.
Kita punya kejaksaan, kita punya kepolisian gitu.
Tapi yang mesti digarisbawahi.
Adalah upaya sinkronisasi ini.
Terus dikerjakan ya banyak.
Capaian-capaian juga tentunya, Mbak Nana.
Ada KUHP yang bertahun-tahun.
Tidak selesai, selesai di periode ini.
Dengan pendekatan restoratif justice.
Juga diupayakan tahun ini gitu.
Penegakan hukum, pemberantasan mafia tanah.
Ya sinkronisasi itu dilakukan.
Ada undang-undang KPK.
Ada kejaksaan yang kemarin juga.
Untuk kasus BTS kan juga kejaksaan yang main gitu.
Jadi sinkronisasi inilah yang menjadi.
Yang telah dilakukan oleh pemerintah.
Tahun ini ya.
Apabila kita berbicara tentang masa depan.
Pak Anies sebagai calon.
Tadi juga disampaikan oleh Bang Hanta.
Diasumsikan sebagai penantang.
Contender lah dalam kandidasi ini gitu.
Ya tentunya kita juga tidak bisa melupakan.
Kerja-kerja hari ini.
Dan bekerja di pemerintahan.
Adalah membangun konektivitas.
Antara hari ini dan masa depan.
Mas Anies menawarkan masa depan seperti ini, masa depan seperti ini.
Tapi pekerjaan kita hari ini.
Juga terus berlanjut.
Dan apa yang dikerjakan oleh Pak Presiden Jokowi hari ini bukan berarti mengeliminir apa yang sudah dikerjakan oleh Pak SBY juga. Gitu.
Jadi proses pembangunan dan pemerintahan itu kan berkelanjutan, Mbak Rifana.
Jadi dalam hal ini kami kira kerja kerja terus dilakukan, hasil survei membuktikan.
Tapi kita tidak puas, kita akan berusaha mengakhiri ini dengan
Mas Faldo, tadi Anda katakan bahwa ini kritik yang membangun ya yang disampaikan.
Berarti memang pemerintah mengakui banyak mafia yang berkeliaran, bertebaran di era pemerintahnya Pak Jokowi.
Kritik yang tajam itu kan bagus ya Mbak Rifana ya.
Kritik yang tajam itu kan bagus ya.
Dalam artian kita tidak hanya berbicara soal tuduhan-tuduhan yang tidak berdasar.
Jadi ini tuduhannya berdasar apa enggak menurut Anda?
Kejadian-kejadian ini kan sedang berjalan. Tapi kan proses hukum berjalan juga.
Itu mengasumsikan penegakan kita hukum buruk. Ya enggak dong.
Kita lagi nggak bicara penegakan hukum nanti itu.
Tapi kalau seandainya ada mafia ketangkap dibilang ada mafia.
Ya mafia kan ada dari mana-mana, dari dulu juga Bang Ges tadi juga ngomong begitu.
Tapi kan upayanya ada, itu yang penting.
Untuk memberantas mafia itu.
Upayanya ada terus berjalan ditunjukkan dengan kepuasan.
Jadi ya seperti itu, sesimpel itu.
Oke, tapi berarti diakui ya bahwa memang sulit untuk memberantas mafia.
Pekerjaannya terus berjalan dan kepuasan menunjukkan.
Jadi tidak ada tebang pilih kan?
Tidak ada tebang pilih, dalam artian bisa kita cek juga.
Tidak ada tebang pilih.
Semuanya kan berjalan.
Oke, saya mau ke Bang Irwan.
Bang Irwan, kalau menurut istana tadi tidak ada tebang pilih dalam penegakan hukumnya.
Tapi ketua umum Anda pada acara Milad PKS sempat menyebut bahwa hukum jangan tumpul ke atas.
Tajam ke bawah.
Dan Mas Anies juga mengatakan bahwa harus tajam bukan hanya ke lawan tapi juga ke kawan.
Berarti memang Demokrat merasa ada perlakuan yang berbeda.
Ada tebang pilih dalam penegakan hukum, terutama untuk oposisi?
Ya, pertama tentu saya jelaskan bahwa pidato Ketum AHY kemarin di Milad PKS itu adalah.
Posisi Demokrat sebagai partai oposisi.
Sehingga kritik kita bukan hanya berhenti di permasalahan penegakan hukum yang tumpul ke bawah.
Apa namanya, tajam ke bawah, tumpul ke atas.
Tetapi juga bicara bagaimana kemudian permasalahan demokrasi, ekonomi juga terkait apa yang dirasakan oleh.
Soal tebang pilih tadi.
Ya, itu tentu terkait tebang pilih.
Merasa nggak Demokrat bahwa ada tebang pilih dalam penegakan hukum?
Itu kan disampaikan oleh ketua umum Anda di forum terbuka.
Itu kan sebagai pesan gitu loh kepada pemerintah untuk jangan tebang pilih.
Berarti memang dirasakan oleh Demokrat ada tebang pilih.
Kepada partai-partai yang
Ini kan bahasa bahasa masyarakat hasil dari ketum keliling jelas.
Masyarakat merasakan tebang pilih dalam penegakan hukum ini, itu juga dalam hasil bahwa penegakan hukum kita kan cenderung turun.
Demokrasi juga memburuk.
Seperti itu gitu loh.
Ya, jadi diakui bahwa untuk Demokrat sendiri bukan hanya aspirasi dari masyarakat.
Bahwa memang untuk yang lawan-lawan politik ataupun yang berseberangan dengan pemerintah itu ada perbedaan perlakuan begitu dalam penegakan hukum.
Ya seperti itulah.
Memang betul ya?
seperti itu ya
Ya, betul.
Itu dirasakan oleh oposisi, katanya aspirasi dari masyarakat memang seperti itu.
Enggak lah, siapa pun lah, Mbak.
Kemudian orang dekat, orang koalisi, itu ditindak.
Bahkan orang dalam sekalipun gitu.
Kan ada buktinya gitu.
Jadi saya kira mungkin kita lebih baik berbicara.
Soal buktinya.
Dan caranya gimana?
Tapi caranya gimana gitu?
Pidato-pidato yang disampaikan oleh Pak AHY, disampaikan oleh Pak Anies.
Tentu kan kita juga spiritnya sama kok gitu.
Kita nggak ada juga kita pengen mafia ini banyak tuh nggak ada gitu.
Ya, misalnya tadi Pak Ges bilang di DKI sudah ada KPK.
Ya kita juga tanya, apakah tidak ada mafia di sana?
Misalnya capaiannya apa?
Kan ini kita juga perlu tahu.
Jadi dalam artian spirit kita tuh sama gitu.
Jadi nggak ada yang.
Pengen ada mafia di republik ini gitu.
Tapi ya spiritnya sama gitu.
Jadi maksud Anda, Anda menyasar bahwa belum tentu meskipun sudah ada KPK di DKI belum.
Mungkin Bang Jess bisa jelasin gitu.
Oke, silakan Bang Geis.
Iya, belum tentu sudah membentuk KPK DKI, kemudian tidak ada mafia pada saat Mas Anies berkuasa.
Menjabat sebagai gubernur DKI.
Sepanjang yang saya tahu.
Sepanjang Anies menjadi gubernur DKI, satu-satunya kasus.
Itu dari kasus Saranajaya.
Yang lainnya tidak ada kasus sama sekali.
Dalam konteks penegakan hukum yang penangkapan ya.
Bahwa di dalam Anies memimpin.
Karena saya berada di lingkaran itu.
Bahkan pada saat wawancara di sebuah podcast saya berani mengatakan semakin dekat sama Anies itu semakin miskin.
Maksudnya gimana tuh?
Tidak mendapat keistimewaan apa pun, terkecuali kita harus melayani relawan.
Kan itu kemampuan sendiri ya.
Jadi klaimnya tidak ada mafia yang berkeliaran pada saat Mas Anies menjabat.
Sebagai gubernur DKI.
Sepanjang yang saya ketahui.

Sepanjang fakta data yang

Tidak ada proses tender apa pun itu diberikan lewat keistimewaan.
Semuanya lewat prosedur.
Oleh karena itulah selama 5 tahun Anies melaksanakan programnya berjalan dengan tuntas, aman dan tidak bermasalah.
Jadi kesimpulannya di DKI pada saat Mas Anies menjabat tidak ada mafia, tapi di pusat ada mafia, begitu?
Yang katakan itu siapa?
Anda jangan membandingkan dari pernyataan saya, kan saya tidak pernah menyatakan di pusat.
Saya mengatakan tadi pertanyaan Anda itu.
Apakah sebatas zaman Jokowi?
Ini sudah lama terjadi.
Spirit koreksi bagus sih sebenarnya.
Jadi jangan dibuat perlawanan yang tidak ada.
Tapi kan ini disampaikan sekarang.
Kalau misalnya di DKI nggak ada, terus yang mafianya adanya di mana?
Boleh disampaikan sekarang, tapi jangan dikarang-karang jadi benturan gitu.
Tapi mungkin caranya sih.
Maksudnya yang selalu jadi pertanyaan kita.
Spirit pasti sama lah.
Ya, spirit kita ingin Indonesia, penegakan hukum baik gitu.
Begini dok ya.
Kalau soal itu ya.
Langsung aja deh.
Kalau soal penegakan hukum ya.
Saya bicara dalam konteks yang berbeda sedikit ya.
Sampai hari ini Ade Armando nggak pernah masuk pengadilan tuh.
tersangkanya dari tahun dua ribu tujuh belas
Bagaimana Anda mengatakan penegakan hukumnya rata?
Ade Armando itu tersangkanya itu sudah melalui tahapan pra peradilan.
Dan tidak pernah dimasalahkan.
Bahkan dia bisa mewawancarai Mahfud MD.
Penegakan hukumnya itu sama.
Ya, kami kira kan ini bicara soal kebebasan berekspresi.
Kalau dalam konteks itu ya.
Saya tidak bicara dalam konteks mafia tadi ya.
Tapi ini status tersangkanya kan?
Kalau selamat tidak.
Kebebasan berekspresi kan kita semuanya ingin ya.
Ketika orang ya penuhlah penjara kita.
Kalau seandainya semua kebebasan berekspresi.
Orang tersinggung ditangkap, diangkut semua kan susah kita.
Ya, tetapi Syahganda ditangkap.
Itu memang penegakan hukumnya.
Proses hukumnya yang berjalan.
Contohnya adalah saya kasih contoh Ade Armando.
Proses hukumnya berjalan membuktikan begitu, Bang.
ada armando sudah ditangkap
Kita kan sama-sama menghormati proses hukum.
Kita sama-sama menghormati proses hukum.
kita sama sama percaya
artinya kan proses hukumnya tidak berjalan
Proses hukumnya juga sudah berjalan.
Kalau tidak terbukti ya nggak bisa.
Nggak ada prosesnya.
Tapi kan ini soal kebebasan berekspresi ya.
Sekali lagi ya.
Oke, silakan Bang Idrus.
Saya pikir kritik isu terkait penegakan hukum ini sangat bagus gitu loh. Jadi kita jangan kemudian melebar ke mana-mana, tetapi saya pikir sudah saatnya.
Ini peringatan yang keras gitu bagi pemerintah.
Termasuk yang disampaikan Bang Gies tadi itu.
Intinya jangan keras ke lawan.
Tumpul ke kawan gitu loh.
Kalau ini fakta lah.
Bagaimana juga upaya-upaya kemudian memaksakan.
Kan terlihat kemarin bagaimana memaksakan operasi hukum juga ke Anies.
Dan lain-lainnya termasuk tadi beberapa yang sudah.
Fitnah dong.
Sebagai anggota partai koalisi.
bang dedy sebagai anggota partai koalisi anda merasa
Bisa buktikan nggak di sini?
Sudah sana jangan jelaskan upaya.
Upayanya kan jelas.
Bagaimana jelas kok apa namanya kejadiannya di.
Coba diperjelas lagi.
Untuk mengusut Anies.
Oke, dalam kasus Formula E.
Tetapi sesuatu yang Anda tidak punya bukti.
Jangan bicara dengan keyakinan, Pak.
Justru karena tidak terbukti makanya.
Inilah hebatnya Anies.
Jadi kalau dibilang tadi adakah korupsi di DKI selama Anies?
Turun KPK, periksa kembali ulang.
Kalau kita mau jujur, itu kayak kentut.
Ya, kita nggak bisa raba.
Baunya kerasa. Bagaimana proyek dibagi-bagi.
Bagaimana proyek nggak selesai ditutupin.
Ini tadi katanya cuma PD Saranajaya aja.
Saya mau tanya itu KPK di DKI itu.
Komisi Pencegahan Korupsi atau pengamanan korupsi?
Jadi kita ini jujur.
Jadi nggak usah sok lebih bersih dari yang lain.
Dengar diam, Natalia.
Tadi kamu sudah ngomong. Saya dulu.
Tadi saya dulu.
Nah, itu apa namanya komisi pengamanannya itu di mana?
Ada bukti mengamankan korupsinya. Ya kan karena nggak ada yang terbuka.
Tidak ada kasus.
Di mana ada percaya di republik ini tidak ada kasus?
Kita nggak usah ngomong munafik di sini.
Datanya DKI di mana?
Penegakan hukum ini persoalan kita semua.
di dki ini nggak ada kasus kok
Ada kasus kok. Selama pemerintahan Jokowi.
Berapa menteri dari partai pendukungnya?
Ada lima menteri di era pemerintahan Pak Jokowi yang tertangkap.
Ketua DPR.
Kurang apa lagi bukti sama kalian ini tajam ke atas.
Entertainment betul ya.
Oke, silakan Bang.
Jadi itu satu.
Kita itu bicara.
Kalau orang bicara setengah kebenaran.
Menutupi kebenaran yang lain.
Itu sama dengan bohong.
Jadi kita itu kalau bicara ya terbuka.
Pak Anies menceritakan banyak masalah di republik ini.
Itu keresahan semua presiden dari waktu ke waktu.
Dari zaman Bung Karno.
Sampai hari ini.
Kalau Pak Anies bisa memberikan rumusan bagaimana itu tidak akan terjadi kalau dia jadi presiden.
Saya ikut milih dia.
Kalau dia bisa jelaskan kepada saya.
Begini cara saya.
Kalau tidak akan terjadi korupsi selama saya memerintah.
Saya pilih dia.
Waduh, dramatis.
oke silahkan gimana
Ketika Anda bicara gini.
Kita itu berharap begini.
Ini kan membandingkan zaman Pak Jokowi lah.
Ini kan ada namanya Anies Baswedan.
Katanya mau pembaharuan.
Kasihlah sama rakyat menunya.
Apa yang mau diperbaharui?
Kalau masalah, anak-anak mahasiswa ini semua udah tahu masalah.
Mereka tahu tiap hari mereka bahas.
Yang kita ingin dari dia itu.
Di situlah baru bedanya supaya.
Debat kita dalam politik ini menjadi sesuatu yang beradab dan membangun.
Jangan kalau semua masalah.
Semua masalah, Pak.
Zaman Pak Jokowi banyak masalah.
Zaman Pak SBY banyak juga.
Jadi mari kita mulai pembicaraan yang baru.
Apa yang ditawarkan Bang Geis untuk menyelesaikan persoalan itu bukan hanya kritikan.
Itu yang tadi ditantang oleh PDI Perjuangan.
Saya mau jawab dulu yang Deddy bicara tadi.
Bahwa KPK DKI itu pengamanan.
Bagaimana bisa mengamankannya? Itu logika apa yang digunakan?
Tidak ada korupsi.
Anda dramatisasi lagi.
Anda bicarakan saya diam.
Kan saya diam.
Oke, sebentar Bang Deddy.
Yang kedua, bagaimana cara mengamankannya?
Karena dia tidak punya otoritas hukum.
Dia hanya menangani manajemen prosedural.
Di dalam DKI.
Yang terbukti selama 5 tahun tidak ada kasus.
Tadi dia katakan minta bukti.
Sekarang diberbicara dengan keyakinan.
Bukan dengan bukti.
Dia melawan logikanya sendiri.
Kan begitu jadinya.
Tidak ada kasus itu tidak sama dan sebangun dengan tidak ada korupsi loh.
Tetapi kan Anda bicara tadi.
Bisa di luar sesuai prosedur.
Dramatisasi lagi silakan.
Jadi kita ini kan bukan anak kecil.
Oke, jadi tidak ada kasus.
Anda jangan menggunakan keyakinan.
Sekarang dikasihkan bukti.
Anda menggunakan keyakinan.
Itu kan dua pernyataan.
Buktinya saya bilang tadi.
Selama 5 tahun zaman Anies.
Tidak ada korupsi.
Oke, Bang Deddy.
Dari PDI Perjuangan mungkin sudah mendengar punya data-data kira-kira.
Loh, nggak usah, Mbak.
Di mana ada daerah di republik ini.
Apalagi memanage keuangan negara yang tidak ada satu rupiah pun dikorupsi.
Mari kita pegang buku suci masing-masing.
Coba kalau berani.
Kalau tidak berani tidak menggunakan Bambang Wijayanto di sana.
Tidak menggunakan. Justru.
Di sanalah.
Kita melihat tali temali pengamanan itu.
Kan boleh.
Tidak menggunakan data.
tadi kan juga ada asumsi
Tadi fakta dan data. Gitu.
Nah, ini saya pikir perdebatannya kan bagus tuh ya.
Enggak bagus ini.
Ini nggak bagus.
Yang ditawarkan Anies ini kan jelas gitu loh.
Tadi katanya hope gitu.
Justru Mas Anies membawa perdebatan kualitas kontestasi pilpres ini ke arah gagasan gitu loh.
Gagasan yang ditawarkan apa?
Untuk menyelesaikan persoalan mafia-mafia itu?
karena kan kemarin tidak disampaikan
Disampaikan permasalahannya tuh.
Ya, permasalahan juga mobil listrik.
Ya, permasalahan demokrasi.
Loh, caranya ya kami berkuasa lah dulu.
Itu gimana caranya?
Saya pikir perubahan dan perbaikan itulah caranya. Oke. Ya.
Kita kan tadi bicara sinkronisasi institusi ke penegak hukum.
Nah, Mas Anies itu apa?
Saya pikir tegas mengingatkan pemerintah.
Terkait tajam ke bawah.
Itu jelas kan tadi sudah disampaikan kasus-kasusnya banyak.
Mas, paham nggak sih yang ditanya?
Kan dia bertanya.
Yang disampaikan bagaimana caranya Anies mau memberantas supaya tidak ada korupsi, mafia segala macam.
Anda menjawab tadi infrastruktur lah.
Capaiannya apa juga?
Bukan itu masalahnya, pertanyaannya itu.
Kita jawab sesuai dengan tahapan-tahapan proses ini.
Dan saat berkuasa nanti kita akan melakukan perubahan perbaikan.
Justru saat kalian berkuasa inilah kita minta hal itu.
Mau merubahnya dengan cara apa?
Misalnya bagaimana menjamin tidak ada mafia.
Tidak ada korupsi.
Ya jangan.
Intinya jangan jegal Anies dulu.
Saya harus Takut sama Anies.
Kita tidak pernah mikir kalah sama Anies.
Kita berpolitik dengan keyakinan. Ya, lu
Tidak pernah ada niat.
Tapi upaya-upaya menjegal itu terlihat jelas.
Ada upaya untuk mencegah.
Kalau memang kekuasaan.
Dari mana?
Kalau kekuasaan memang mau menetapkan Anies menjadi tersangka.
Kalau memang itu kehendak, pasti terjadi.
Loh, itu abuse of power dong.
Tapi tidak kan?
Sebentar saya berikan kesempatan.
Sebentar Bang Deddy.
Karena tidak ada kehendak itu.
Sebentar, sebentar Bang Deddy.
Tapi kalau adu otak mungkin beda.
Oh, bisa diadu.
Oke, sekarang saya kasih faktanya.
Saya lulus dapat beasiswa.
Sebentar saya kasih faktanya.
Ini fakta di
Ternama.
Jadi kalau bicara otak kita bisa.
Sudah, saya kasih faktanya.
Oke, silakan Bang Geis.
Hasil penelitian BPK bahwa tanah Cengkareng merugikan negara.
Itu hasil dengan BPK.
Hasil penelitian BPK terhadap Formula E layak dilaksanakan.
Yang ini dikatakan tidak ada mens rea oleh.

Terus menerus.
Itu adalah fakta tidak terbantahkan.
Lalu mengatakan bahwa tidak ada upaya penyegalan terhadap Anies.
Kalau tidak ada upaya penjagalan, tidak terjadi permasalahan di dalam internal KPK sendiri.
Yang menolak kasus itu dijadikan ke penyidikan sampai akhirnya dikembalikan.
Jadi itu dasarnya Mas Anies kemudian berpidato bahwa jangan.
Saya tidak mengatakan itu ya.
jadi tidak ada
mas anies tidak ada
saya tidak menolak itu
saya tidak menolak itu

mas anies tidak ada
saya tidak menolak itu
saya tidak menolak itu
kasus itu dijadikan kepenyidikan
sampai akhirnya dikembalikan

bahwa jangan ada

tapi adalah fakta yang kita lihat

sebagai pendukungnya mas anies
saya bukan dia saya mengatakan iya
dan itu adalah buktinya
Ada tebang pilih begitu?
Menurut Anda ada penebang pilih, ada intervensi ya?
Dari kekuasaan dalam penegakan hukum.
Tolong dibantah soal bukti KPK tadi.
Ya, ini kan soal operasi hukum gitu.
Buktinya gimana itu masih hari ini masih ada.
Aman-aman aja, baik-baik aja.
Dan juga kita juga.
Agak berbahaya ya.
Kalau kita melakukan tuduhan-tuduhan.
Bahwa ada penjegalan dan sebagainya.
Toh faktanya hari ini semuanya proses hukum berjalan.
Apa terbaik, santai-santai aja.
Bicara soal operasi hukum dan gitu-gitu.
Itu agak bahaya sih kalau saya kita.
Melakukan tuduhan-tuduhan yang tidak punya bukti. Buktinya apa?
Kan nggak ada bukti bahwa penjegalan itu.
Apa gitu selain asumsi-asumsi.
Yang dibangun mungkin untuk membangun.
Patriotisme, heroisme sebagai.
Kandidat penantang, mungkin cocok pula.
Sama strategi kampanye mungkin aja.
Saya mau langsung ke Mas Hanta. Mas Hanta, apakah kemudian
Gaya komunikasi politik yang.
Sebelumnya santun yang ditampilkan oleh.
Anies kemudian berubah menjadi.
Ofensif ataupun menyerang sebagai strategi.
Sebelumnya kan lebih nggak menyerang.
Begini, Bang Deddy.
Gaya komunikasi yang kalau ditangkap oleh publik itu.
Baru begitu ya.
Itu memang strategi untuk meraih.
Suara kelas menengah berpendidikan atau strategi
Kampanye baru bagaimana, Mas?
Apa topiknya judulnya.
Koalisi Anies Baswedan Gaspol melawan.
Pergeseran yang dilakukan oleh.
Mas Anies sebagai bakal calon.
Saya melihat Anies semakin tegas.
Dan ini positif menurut saya.
Ketika dia sebelumnya kan Nasdem.
Misalnya sering tanda petik membantah soal.
Ini bukan antitesisnya Jokowi.
Hari ini saya kira bagus buat Mas Aniesnya.
Bagus buat kompetitornya.
Posisinya jelas diametral.
Jadi nggak di abu-abu ya?
Saya kira Mas Anies jadi tegas gitu.
Ini juga yang kedua, saya kira mengoreksi.
Sebagai langkah taktis.
Di mana kalau baca tren survei.
Paling tidak kami merekamnya.
Ada stagnasi di Mas Anies.
Meskipun pernah naik. Nah, ini.
Saya kira instrumen strategi yang boleh dicoba.
Meskipun nanti diuji ya.
Apakah efektif atau tidak setelah melakukan ini.
Yang ketiga, ini juga respon taktis menurut saya.
Setelah ada dinamika politik di internal Nasdem.
Kasus di salah satu kader Nasdem.
Kemudian Mas Anies juga makin jelas sekira.
Yang keempat juga dibaca.
Nah, ini saya ingin menjawab Nana.
Saya kira memang kurang letupan letupan politik selama ini.
Apalagi ada ledakan.
Dalam tanda petik komunikasi publik, komunikasi politik.
Dilakukan oleh Mas Anies.
Dengan melakukan ini, saya tidak bicara pada subtansi apa.
Yang dibahas isu per isu yang tadi.
Tapi strategi membuat standar politik di atas panggung lebih atraktif.
Ini boleh dicoba seperti apa.
Supaya melihat ada pergeseran atau tidak.
Tidak. Nah, dari empat yang dilakukan oleh Mas Anies ini.
Saya kira Anies sedang merubah, mencoba.
Tinggal ini bukan soal benar dan salah.
Apakah tepat, efektif, sasaran segmentasi yang mau diambil ini.
Ini kan ada segmentasi yang mau dibidik ini.
Apakah efektif membentuk persepsi itu kemudian bisa bergeser ke Mas Anies.
saya kira itu salah satu
Bisa menambahkan pertanyaan nggak ke Hanta?
Mas Hanta, saya mau bertanya satu hal.
Saat Pilkada DKI 2000.
Bahkan sampai beberapa hari menjelang pemilihan putaran dua.
Itu Carta Politika masih menyatakan Anies kalah.
SMRC cuma mengatakan beda 0,5%.
Jauh daripada hasil survei itu.
Yang kedua, ini menyangkut Mas Hanta sendiri.
Saya ingat pada saat Anies belum dicalonkan.
Menang lawan Ahok Jarot berapa persen.
Anies dengan Sandi.
Kalau nggak salah 1-2%.
Beberapa saat kemudian survei yang dilakukan Mas Hanta juga.
Anies melorot jauh setelah dicalonkan.
Jadi terkait dengan hasil Presiden Turki juga sama.
Oke, jadi poinnya?
Problem di dalam survei itu secara metodologika.
Atau ada perubahan apa?
Saya menyatakan apa yang dikatakan di masyarakat termasuk juga saya.
Apa tergantung yang bayar?
Oke, silakan Mas Anta.
Mungkin saya bertanya lebih jujur ya.
Saya suka dengan pertanyaan ini.
Pertama, dibuka rekam jejak saya.
Terkait dengan survei Poltracking.
Poltracking melakukan survei pertama.
Bang Yes, pada bulan September.
Saya tidak bertanya Anda pribadi, ini hasil survei secara umum.
Saya tidak mungkin merespon survei orang.
Ini kan merepresentasi surveinya Mas Hanta. Survei saya.
Survei saya. Yang umum-umum juga.
Saya nggak bicara survei orang lain tadi.
Tadi ada 5 slide.
Tiga adalah surveinya Poltracking.
Dua adalah surveinya SMRC dan itu saya yang menyampaikan.
Pilkada DKI batal dong.
Oke, sekarang saya jawab.
Enggak, saya ada survei.
Sur.
Pilkada DKI bulan Februari.
Ada rekam jejaknya.
Kemudian kami melakukan survei pada September 2016.
Pernah didiskusikan sini.
Kami buka di media.
Saya memprediksi incumbent bisa dikalahkan.
Kalau Anies berpasangan dengan.
Di sebuah acara di televisi lain.
Saya baca itu, kalau itu nggak ada pertanyaan. Saya katakan.
Enggak, saya mulai dari sana.
Mas Sandi kalau mau maju.
Artinya satu poin ya, satu itu.
Saya nggak mau digeneralisir survei saya dengan survei survei yang lain.
Yang kedua, kami memang melakukan survei Anies nomor 3.
Tapi ada pergerakan di bulan November.
Dan bahkan nomor satu pernah di atas Ahok.
Coba dibuka Februari.
Kami memprediksi, saya lagi-lagi hanya poltracking.
Memprediksi bahwa Anies dan Ahok akan masuk putaran kedua.
Bisa dibuka Februari.
Jadi yang lain itu saya nggak bisa prediksi ya, Bang.
Yang soal tadi pesanan.
Masa saya jadi juru bicara lembaga survei lain tidak.
Santa, soal pesanan itu bagaimana?
Yang kedua, kita kan merekam apa adanya ya.
Merekam bisa naik bisa turun.
Tidak mungkin, justru aneh.
Kalau dia survei tidak pernah naik dan turun.
Anies Baswedan itu juga menggunakan survei kami.
Termasuk kalau dibuka Sandiaga Uno kan membawa.
Ini survei Hanta loh, bukan survei kami.
Dibawalah ke Pak Prabowo untuk meyakinkan.
Ke Pak JK dan sebagainya.
Mungkin juga bisa dibuka juga data.
Berapa banyak orang Jakarta yang keluar dari Jakarta pada hari
Ketika senang kemudian dipakai, kemudian enggak.
Maksud saya apa? Kalau survei begini.
Saya selalu menggunakan logikanya memang adalah seperti laboratorium.
Kalau ditanya dibayar, dibayar.
Tapi saya pastikan Anda berempat tidak boleh mengintervensi dapur survei saya.
Hasilnya. Dan kalau saya pernah berintervensi.
Saya pernah kerjasama dengan PDI Perjuangan, sama Demokrat.
Jadi saya menyampaikan apa adanya. Itu saya menjawab konteksnya saya ya.
Saya tidak bisa jawab yang lain, Bang.
Oke, satu menit, satu menit sebentar. Saya udah.
Karena ini calon presiden, jadi caranya harus jelas.
Presiden Jokowi untuk keadilan bicara restoratif justice.
Bicara soal insinkronisasi aparat penegak hukum.
KPK tadi ada beda pendapat antara.
Itu biasa aja. Jadi caranya harus jelas dan itu udah beres loh masalah KPK.
Jadi sekali lagi sebagai calon presiden, caranya jelas, capaiannya apa, bukti sebelumnya apa, itu penting.
Karena spirit aja nggak cukup untuk jadi calon presiden.
Akan ada segmen berikutnya, nanti kita akan masuk lebih dalam soal positioningnya Mas Anies Baswedan yang sudah siap tampaknya berseberangan dengan Presiden Jokowi.
Ada sindiran-sindiran yang disampaikan oleh Mas Anies dalam pidatonya kemarin, tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political.
Cium.
Kita ini harusnya berani, saya setuju.
Ketika ada yang dikatakan bahwa kita harus mencari pemimpin yang berani, setuju.
Dan pemimpin berani bukan sekedar berani, tapi berani karena benar.
Berani karena membawa kebenaran.
Datang ke banyak tempat tanpa kamera, tanpa media, tanpa ditemani siapa-siapa.
Seringkali saya hanya datang sendirian.
Dan udah masuk satu tempat.
Masuk ke sebuah warung.
Tahu-tahu yang punya warung ngeliatin aja.
Ini seperti kenal tapi siapa gitu.
Kan di pelosok, di banyak tempat.
Jadi nyapa juga belum tentu berani.
Saya mendengar cerita mereka.
Dan saya temui mereka bukan untuk selfie dan diposting di pagi hari.
Saya bukan lari-lari untuk posting foto.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show. Itu tadi.
Cuplikan dari pidato politik Anies Baswedan.
Yang kalau dibaca ataupun didengarkan ulang itu sepertinya menyindir.
Bisa diinterpretasikan begitu, bisa juga tidak. Tapi Anda sebagai pendukungnya gimana?
Sebelumnya Presiden udah ngomong soal pemimpin berani di acara Musra, terus yang suka selfie lari-lari pagi-pagi di tempat-tempat umum kan.
Ganjar itu memang menyindir dua orang itu? Silahkan ditafsirkan. Oke, tapi sebagai pendukung Anda
Membenarkan Saya tidak ingin bicara itu. Kita bicara tentang gagasan yang tadi dibicarakan oleh Deddy.
Apa gagasannya? Itu lebih menarik. Satu, tentang air bersih di Jakarta. Masyarakat di Pulau Seribu.
Itu airnya harganya 34.000. Dikelola oleh Anies menjadi 2.500. Sama seperti masyarakat di daerah.
Dan Jakarta. Masyarakat di Pulau Seribu kalau belanja itu ke Kramat Jati, bawa ke sana jual.
Lebih mahal. Oke, ini kita lagi membahas soal pidatonya Mas Anies soalnya. Ini soal gagasan Anies. Oke, Mas Anies kemarin nggak menyampaikan.
Gagasan ini kemarin menyampaikan sindiran, Bang Ges. Soal gagasan. Jadi kalau kita berbicara tentang capres.
Ke depan kita bicara tentang gagasannya, tentang rekam jejaknya seperti apa yang dikatakan Faldo.
Tadi. Oke, gagasannya kan mencari pemimpin yang berani tapi benar. Ya. Itu masuk sindiran nggak? Bukan.
Mencari pemimpin yang suka selfie, Saya kira kalau yang soal berani tapi benar tidak sindiran. Itu.
Adalah padanan kata, semua pun tahu. Jadi itu hanya kebetulan saja ya. Pas kebetulan habis itu presiden.
Ngomong ngomong mencari pemimpin yang berani ya. Saya mau ke Mas Faldo. Mas Faldo merasa tersindir.
Dengan pernyataan tadi? Ya kalau mungkin di DKI.
Waktu itu gagasannya relevan ya. Tapi kan hari ini beliau ingin berbicara yang lebih besar. Seorang.
Calon presiden. Yang sebenarnya kita juga nunggu-nunggu nih apa yang perubahan apa yang sedang.
Dijanjikan gitu. Jadi dan apakah kampanye yang beliau lakukan hari ini memang sesuai dengan suasana
Kebatinan masyarakat yang mungkin tercapture di survei. Ya, soal survei-survei tadi. Jadi menurut kami.
Apa yang sudah dilakukan hari ini, Pak Jokowi kurang berani apa? Kita lihat beberapa tindakan-tindakannya.
Juga wow wow wow gitu, orang-orang berpikir begitu. Jadi sekarang pilpres itu masyarakat itu menunggu.
Sebenarnya gitu yang ingin menjadi hal yang di capture oleh seorang calon presiden dan itu sesuai.
Dan batinnya. Gitu. Oke, jadi nggak merasa tersindir ya? Ya kalau kita kan kurang berani apa kita? Oke.
Dari PDI Perjuangan merasa tersindir nggak ini tadi yang disebut lari-lari, selfie itu kan mungkin.
Mengacu ke capres Anda ya, Mas Ganjar yang suka lari. Memang Mas Ganjar suka lari pagi kan. Oke. Kalau Anies mungkin suka lari.
Dari janji. Jadi ya Ya kan banyak janjinya yang tidak terrealisir kan. Maksudnya apa itu? Kan kalau mau saya baca kan.
Panjang banget. Nanti kalau saya jawab jangan dipotong ya. Enggak apa-apa. Ya, kalau mau dijawab juga nggak.
Apa-apa, malah kalau abang jawab terus saya Jadi kalau gini loh, kita ambil contoh. Oke, silakan, silakan Bang Deddy, silakan. Mau bandingkan aja lah zaman Ahok sama
Zaman apa namanya Anies Baswedan. Ketika zaman Ahok orang setiap hari bisa datang ketemu.
Dengan gubernurnya. Rakyat bisa melihat semua nomenklatur anggaran secara daring. Ya, report.
Ada semua rakyat bisa melaporkan seluruhnya kepada gubernur secara langsung, gitu ya. Itu adalah bentuk.
Transparansi. Ke depan harusnya ini nanti kalau Pak Ande kata ini.
Jauh-jauh ya. Pak Anies jadi presiden, jangan gini dong. Ya, untuk mencegah korupsi, maka semua.
Budget nomenklatur setiap departemen itu harus dibuka kepada publik supaya kita tahu. E-budgeting.
Maksudnya. Iya dong, kan gitu nih contohnya ya. Jadi yang dilakukan oleh Pak Anies sekarang, saya terus
Terang melihat panggungnya tadi itu sebuah panggung teater yang sangat mahal dan begitu Amerika style ya.
Kalau saya lihat tadi itu mahal banget tuh. Pak siapa, Pak Ganjar nggak akan mampu itu. Oke.

Jadi pas lari pagi, oh itu kan relawan yang buat. Oke. Ya, dia bisa ketemu banyak orang dan alhamdulillah.
Rakyat senang ketemu dia. Emang itu salah? Kan dia memang calon presiden. Sebagai calon presiden.
Hal yang wajar dia melakukan. Karena sudah selama 8 bulan Pak Anies keliling Indonesia. Nggak ada.
Yang nyinyir atau?
Nggak pernah disinggung sama yang lain.
Jadi kalau Pak Anies, eh Pak Ganjar.
Keliling ke sana kemari.
Gitu ya. Ketemu warga.
Mesti disindir gitu ya.
Lalu soal berani.
Memang harus berani.
Berani karena benar. Berani capek.
Berani lelah untuk rakyat.
Jangan cuma berani duduk di ruang ber AC.
Masuk angin, kerokan tiap 2 hari.
Harus berani juga.
Keluar dari ruangan ber AC.
Jangan kalau sudah banjir tinggi.
Menimbulkan dikotomi hanya.
Menginginkan sensasi yang kita.
Tunggu dari beliau ini udah 8 bulan loh.
Kita menunggu satu gagasan besar.
Tentang perubahan itu.
Jangan-jangan kita bisa nyontek dan setuju.
Oke, saya bahas.
Oh enggak. Saya jauh-jauh, Bang.
Ya. Kalau dipotong itu konten.
itu kayak gitu
Anies membuat jaki.
Dapat penghargaan. Aplikasi.
Dapat penghargaan internasional.
Di zaman Ahok dan sebelumnya.
Tahun tidak mendapat WTP.
Di zaman Anies mendapat WTP 5 tahun berturut-turut.
Jadi itu terjawab ya dengan fakta.
Tadi tentang juga gagasan besarnya.
Selama 8 bulan belum ada gagasan yang ditawarkan.
Sudah ditulis di Kompas.
Menghadirkan jalan keadilan.
Dengan contoh-contohnya, dengan gagasannya.
Cuman kan itu artikel panjang.
Sekarang saya mau bicara gini.
Tentang rekam jejak.
Sebelum Anies menjadi gubernur.
Sebelum dia menjadi menteri.
Dia mendapat 7 penghargaan internasional.
Siapa di antara dua orang itu yang kita maksudkan?
Yang punya ini.
Maksudnya Presiden dan Ganjar nggak dapat 7 penghargaan.
Itu penghargaan internasional.
Sebelum dia menjadi gubernur, sebelum dia menjadi menteri.
Dia tokoh Indonesia.
Yang bukan pejabat.
Mendapat 7 penghargaan internasional.
Dia belum menjadi gubernur, belum menjadi menteri.
Tapi pikirannya telah mengurus Indonesia.
Dia menginisiasikan Indonesia Mengajar.
Mengirim ribuan anak-anak muda cerdas.
Ke pelosok-pelosok Indonesia.
Untuk menutup kekurangan guru di mana-mana.
Itu luar biasa.
Anak-anak dengan IP 3.
Dan sudah kerja di luar negeri dengan gaji ribuan dolar.
Pulang ke Indonesia.
Untuk bersusah-susah di tempat yang sulit.
Menyampaikan pikiran-pikiran dia.
Mendidik anak-anak di sana.
Dan sampai hari ini program itu masih berjalan.
Yang dikatakan tadi hanya di ruang ber-AC.
ada yang berpikir
Yang lari-lari itu.
Melakukan hal yang sama.
Mungkin dalam tema yang berbeda.
Dua itu saya ingin mencari pembandingnya.
Apa pembandingnya sebelum Anies jadi gubernur?
Dan sebelum yang tokohnya dia menjadi gubernur.
Ganjar sebelum jadi gubernur.
Juga seorang dosen.
Sering memberikan pelatihan-pelatihan.
Beliau terpilih dua kali menjadi anggota DPR.
RRI.
Kalau itu bukan.
Kalau anggota DPR.
Katanya nggak mau dipotong.
Sebentar, sebentar Bang Geis. Oke.
Nggak kasih contohnya yang logis.
Kita ini sedang bicara Indonesia ke depan.
Kalau mau bicara itu.
Pak Anies baru jadi menteri.
Dia bentuk tim hampir 400 orang loh.
Waktu jadi Mendikbud.
Masukkan salah anggaran berapa?
Wah, udah banyak deh.
Gara-gara itu dia dipecat.
Ya, tunggu dulu, sabar.
Masa nyatat nggak boleh?
Saya dengar gini.
Nanti kalau saya bicara jadi.
Bang Teddy dilanjutkan.
Jadi maksud saya begini.
Kita bertarung gagasan.
Kami terus terang.
Masih tertinggal nih.
Karena baru kemarin.
Itu satu bulan Pak Ganjar.
Itu pun masih bertugas jadi gubernur.
Sudah berapa bulan jadi pengangguran?
Seharusnya sudah punya tim.
Yang bisa merangkai.
Pak Jokowi dulu keluar dengan Nawacita.
Kalau hanya menghadirkan keadilan.
Itu nggak usah diomongin.
Jadi dari tadi saya bilang.
Lu mau berantas mafia hukum.
Ya, lalu pilihannya.
Pada zaman Pak SBY.
Itu terjadi booming komoditas.
Pertumbuhan ekonomi Cina itu 11.
Akhirnya pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Karena banyak komoditas.
Itu bisa 7-8%.
Itu Cina terpangkas hingga 8-9%.
Sampai 5-6%.
Masalahnya kan beda.
Pak SBY memilih bangun jalan.
Nah, sekarang yang kita pengen tahu.
Sudah 8 bulan.
Bagaimana dan apa?
Tahan dulu Bang Deddy.
Ini sudah 8 bulan.
Belum berhasil menyuguhkan gagasan.
Yang bisa ditawarkan ke publik.
yang bisa langsung dicerna oleh masyarakat
Gitu loh.
Ya ini sebentar sebentar.
Saya berikan kesempatan dulu.
Soal triliun itu harus dijawab langsung.
Karena itu fitnah.
Tunjangan gaji profesi guru 23 triliun.
Yang menemukan adalah Anies Baswedan.
Dilakukanlah tindakan oleh Menkeu Sri Mulyani.
Ada datanya, bos.
Jadi Anies yang menyelamatkan dana 23 triliun.
Jangan dibalik.
Menyelamatkan data dia dipecat gitu.
Anda yang menyatakan dipecat.
Oke, di reshuffle.
Di reshuffle diganti oleh presiden. Buka datanya.
Pemecatan ini udah lewat ini ya. Oke, silakan.
Sebentar, sebentar. Anda akui.
Sekarang di publik ini.
Oh enggak, belum, saya lagi cari. Iya, Anda cari. Nanti dicari.
Dulu nanti baru dilanjutkan.
Kalau tidak itu maka.
Alat gitu loh.
Nggak baik. Oke.
Lebih.
Lebih buruk daripada lebih baik daripada tidak memfitnah.
Sebentar, Bang Deddy cari dulu.
Saya beri kesempatan.
Ini saya belum kasih kesempatan ke Mas Hanta ini.
Ya itu tadi selama 8 bulan belum ada gagasan yang ditawarkan gitu.
Kalau hanya menegakkan keadilan kan itu sebenarnya sudah ada.
Apa yang ditawarkan ke publik?
Ini Bang Denny kan politisi, tahu tuh tahapan kapan capres cawapres itu mendaftarkan visi misinya ke KPU.
Kalau bicara gagasan yang menarik ya, contohnya ya, kalau bicara gagasan ya.
Jangan dipotong ya.
Oke, sebentar ya Bang Deddy.
Di pidato Mas Anies di Milad PKS itu jelas bagaimana Mas Anies ingin institusi itu.
Apa namanya, inklusif, bagaimana infrastruktur itu dibangun yang menunjang keseharian rakyat.
Itu mengkritik bagaimana pembangunan infrastruktur Jokowi yang fokus pada jalan berbayar.
Jalan tol, maksudnya lebih banyak jalan tol dibanding jalan nasional.
Bagaimana keberanian Mas Anies juga kemudian membandingkan data.
Membawa isu perdebatan pilpres yang receh-receh ini kepada data-data yang konkret.
Yang memang dibutuhkan oleh masyarakat nanti solusinya.
Contohnya, bagaimana kemudian Pak SBY membangun jalan gratis untuk rakyat itu.
Memang lebih panjang dari Pak Jokowi.
Bisa dibantah nggak?
Ya kan? Itu bukan gagasan.
Oke, jadi nanti kalau beliau berkuasa akan lebih banyak membangun jalan nasional.
Daripada jalan tol.
Bukan bisa jalan nasional, jalan non berbayar, jalan gratis untuk rakyat.
Yang memang menunjang keseharian rakyat.
Ini biar saya cerita Sebentar, Bang Deddy.
Sebentar, Bang Deddy.
Jangan dipotong dulu.
Kami tentu bicara pada proses ini bagaimana kemudian makin ya.
Mengakin memastikan bahwa Mas Anies bisa kemudian ya.
Menyelesaikan isu-isu yang aktual dan relevan nanti di masyarakat.
Yang terkait yang tadi.
Kan jelas tuh.
Dikatakan bagaimana permasalahan penegakan hukum, demokrasi.
Permasalahan ekonomi, lingkungan hidup, juga reformasi birokrasi.
Gitu loh. Ini yang mau dituntaskan.
Kok diminta di sini dipaparkan?
Kayaknya nggak ada yang minta ya Bang Farida.
Jadi gini.
dari tadi minta
Cerita dikit, Mbak.
Ini minta gagasan Anies disampaikan.
Dia bilang soal jalan berbayar nggak berbayar.
Itu yang tadi saya bilang perbedaan fokus.
Zaman Pak SBY itu, oke, ya dia sudah bangun sekian.
Pemerintahan Jokowi melihat yang kita kurang adalah karena.
Biaya logistik yang sangat tinggi membuat ketimpangan antar daerah.
Biaya logistik meningkat, sehingga apa? Fokusnya membangun jalan tol.
Yang menghemat logistik, lalu pelabuhan-pelabuhan.
Bandara-bandara perintis dan membangun jalan desa sehingga 300 ribu kilometer.
Jadi masa mau dibandingkan sih?
Ini kan soal prioritas.
Memangnya mau dibangun jalan baru sementara kita butuh menurunkan harga logistik kita.
Kita butuh orang pulang apa namanya Lebaran tidak nginap di jalan.
Begini, saya bantah itu karena baru saja keluar datanya ya.
Logistic Performance Index justru makin turun peringkatnya.
Aku baca itu.
Ya artinya kalau membangun jalan.
Artinya kalau membangun jalan, ya, tujuan output dari pembangunan jalan itu bagaimana kemudian pertumbuhan ekonomi.
Gimana cara bikin jalan nggak berbayar itu, Bang?
Bikin jalan.
Itu ada investment di situ. Gimana caranya? Kasih tahu kita.
Tanya dulu.
Ini anggaran negara ada 2000. Jalan negara ini ada 2000. Bikin.
Jalan. Jalan.
Anggaran negara ada 2000.
Lu mau bangun jalan prioritas.
Oke, anggaran untuk kesehatan, anggaran untuk pendidikan, mana yang menjadi prioritas?
Berarti Pak Jokowi nggak memperhatikan jalan untuk rakyat. Itulah loh.
Kan jalannya sudah ada. Berapa banyak jalan baru mau ditambah?
Kepuasan mudik tinggi loh, Bang. Saya di Komisi 5 yang mengurusi infrastruktur, Bang. Orang milih. Loh, orang
Bahwa kemantapan jalan yang diwariskan Pak SBY di tahun 2014 itu.
Tahun malah turun 91,4%.
Artinya 80 tahun ini ada backlog anggaran.
Untuk perbaikan jalan.
Yang menderita siapa?
Jangan lupa jalan yang abang bilang tadi itu kepuasan mudik tinggi loh.
Mudik sekali dalam setahun.
Papua sekarang jalan yang nggak pernah ada, ada. Ya, banyak.
Di Sulawesi, walaupun tidak sepanjang itu karena memang bukan fokus. Oke, sebentar. Bang.
Anggaran.
Kalau anggaran untuk jalan berbayar itu.
ini bdip semangat banget nih bilangin pak jokowi
Itu investasi, Pak.
Ini perdebatannya bagus.
Ke depan kita berharap pemimpin ke depan itu bisa kemudian menyeimbangkan antara tadi jalan berbayar dan jalan.
Jangan kemudian jalan untuk rakyat ini dilupakan.
Jalan tol itu jalan berbayar buat rakyat loh.
Bis itu lewat mana?
Silakan istana dulu.
Ini istana ini, tanggung jawab istana ini.
Anda harus menjawab.
Sikapnya itu jelas.
Sebagai calon presiden, Mas Anies mau ngomong apa aja dilindungi negara.
Tapi sebagai orang yang bekerja di pemerintahan, partai yang ada di pemerintahan, kita juga tahu prosesnya.
Kita tuh pengen tanya caranya apa.
Bicara soal keadilan sosial, semua ngomong itu.
Nah, gagasan Pak Jokowi soal ketimpangan.
Kita punya IKN untuk ketimpangan.
Pak Jokowi bicara soal infrastruktur, logistic performance index yang abang bilang tadi.
Pak Jokowi itu punya dari.
Item yang abang bilang turun di LPI itu justru butuh debirokratisasi.
Agak ada caranya.
Kan itu yang pengen saya tanya.
Kan yang naik tuh infrastructure dan custom.
Ada beberapa item yang turun, tracking, tracking dan sebagainya.
Nah itu dilakukan kenaikan ini karena debirokratisasi yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Dan tidak hanya itu.
Kalau bicara infrastruktur tidak hanya jalan.
Ada embung.
Jadi udah dua kali pidato.
Gimana caranya gitu.
Infrastruktur untuk keadilan rakyat itu bukan hanya jalan.
Spam berapa banyak nambah. Ya.
Berapa banyak embung?
Berapa banyak BUMD yang kemudian.
Bapak-bapak ini.
Satu menit ya.
Saya harus kasih kesempatan ke Mas Hanta ini.
kasih mas anto aja dah
Tujuan dari pembangunan jalan itu.
Bagaimana indeks performa logistik itu bisa naik.
jadi sekarang turun
Kebijakan infrastruktur Pak Jokowi itu keliru.
Dah nih.
Indeks ini nih.
Kemudian yang dikatakan tadi bangun spam.
Justru Pak SBY itu bangun paling banyak pada saat PNPM Mandiri.
Tanpa undang-undang desa.
Bangun juga jembatan irigasi.
Justru yang disampaikan tadi kayak.
Irigasi dan lain itu program yang sudah diciptakan PSB dulu.
Seperti misalnya tadi katakan.
Dari 30 yang dibangun.
Ambil contoh waduk ya, 30. 12.
Diselesaikan sendiri oleh Pak Jokowi.
Ya, ini kita nggak selesai nih kalau membandingkan.
Kepemimpinan antara Pak SBY dengan Pak Jokowi.
Itu ada yang mangkrak.
Ada yang udah tender zaman Pak SBY.
Ada yang baru mulai.
Pematangan lahan.
Nanti di episode berikutnya kita bahas.
LPI itu infrastruktur naik loh Bang.
Bantahannya Pak Jokowi sama Pak SBY sebentar.

Kenapa Pak Jokowi bisa bangun seperti itu?
Karena undang-undang pengadaan tanah selesai di 2020.
Itulah yang digunakan Pak Jokowi.
Saya mau kasih kesempatan ke Mas Hanta.
Mas Anta ini.
hari mas anta
Mas Anta, ini kalau melihat bahwa strategi campaign yang dipakai oleh Mas Anies tapi dengan
Approval ratingnya Pak Jokowi yang mencapai hampir 75 sampai 80% ya.
Ini strategi yang
Efektif.
karena kan ini mengambil posisi yang berseberangan ya
Jadi ada dua. Pak Jokowi.
Senjata politik Mas Anies itu kan ditujukan berbagai penjuru.
Tidak hanya ke Ganjar tapi juga ke Pak Jokowi.
Bahwa Mas Anies sadar betul ada tingkat approval rating Pak Jokowi tinggi.
Jadi itu yang mau digerus.
Dan itu sah sah saja.
Nah, begitu turun, tingkat kepuasan kepada Pak Jokowi turun, itu ada implikasi kemungkinan.
Besar elektabilitas Mas Anies naik.
Nah, ini yang belum dilakukan.
Kira itu yang sedang disasar.
Dan itu eksperimen ya, lagi-lagi perlu dibuktikan.
Tapi ini Nana, dalam perilaku pemilih itu ada tiga.
Satu pemilih rasional, yang kedua pemilih psikologis, dan pemilih sosiologis.
Pemilih rasional itu akan tontonan ini bagus ini.
Saya kira bagus ini debat kandidat sudah. Kalau begini debat kandidat nanti saya.
Ya, nanti kita harapkan debat kandidat debat kupas gagasan ya.
Walaupun ini bagus ya dari sisi rasional.
Yang kedua juga ada pemilih psikologis.
Dia nggak fokus pada apa data-data tadi.
Yang dia perhatikan bagaimana nyampaikannya.
Ramah apa enggak.
Tegas apa enggak.
Mantap enggak?
itu pemilih psikologis
Harus disasar oleh semuanya.
Yang ketiga adalah pemilih sosiologis.
Pemilih sosiologis itu dia merasakan, oh dia terwakil saya karena wah sama-sama.
Isu agama dan seterusnya.
Itu sah sah saja.
Nah, dari sini maka poinnya saya ingin mengingatkan kita semua ya, sebuah kubu.
Yang dilakukan oleh tim pemenangan termasuk kandidat itu bukan sekedar menyenangkan atau.
Semakin puas, makin kuat basisnya masing-masing.
Tapi mereka harus berusaha meningkatkan elektabilitas di basisnya.
Bagaimana menarik undecided dan swing voters yang belum memiliki pilihan atau masih goyah.
Itu ditarik dengan data untuk pemilih rasional, pemilih psikologis, sehingga data penting.
Saya nambah pertanyaan supaya makin.
Karena itu datanya, karena itu survei data itu penting menurut saya.
Tinggal Bang pilih yang diyakini mana yang akurat, yang mana kredibel. Itu penting.
Dipilih supaya tidak ke mana mana ya.
Supaya ini selektif melihat datanya dan kalau tidak ada data nanti sulit untuk menjadikan.
Peta jalan pemenangan itu.
Faktanya dan
Iya, bisa juga.
Itu sama, saya ketika data survei dipakai misalnya Mas Anies, PDIP juga apa namanya semua partai.
Beberapa melakukan, dan Indonesia Democracy Watch itu mencatat, Bang, saya kasih data menjelang.
Kami surveinya selisihnya 1%, nomor satu.
Mungkin karena saya ditanya, saya terpaksa harus jawab.
Jadi tinggal tidak, jangan digeneralisir. Kayak tadi abang harus selektif tuh. Jangan.
Kalau tidak selektif kan seolah-olah saya menjelaskan, saya menjelaskan semua.
Padahal kan datanya, enggak, data saya kan hanya menjelaskan data saya.
Nah, itu mungkin keliru Abang melihat seolah-olah saya menjurnalisir semua data orang.
Enggak, saya hanya satu dua slide saya yang di awal. Tapi kan saya bisa klarifikasi gitu.
Jadi poin saya, baik Mas Anies, Mas Ganjar, Pak Prabowo mau meningkatkan elektabilitas.
Dengan strategi yang tepat.
Dan saya ingin mengingatkan.
Dengan segala hormat dengan Pak Prabowo dulu, biasanya keras mengkritik survei, bukan pada umumnya ya.
Hati-hati, itu bisa jadi tanda kekalahan.
Jadikan survei itu pegangan.
Tidak harus semua diri.
Kami 4 bulan sekali ya.
saya ingin selanjutnya dilanjutkan mas
Untuk memberikan masukan, mengukur, dan Mas Anies saya kira dulu juga berkecimpung di lembaga survei.
Bisa menggunakan mana data yang akurat dan tidak, yang bisa dikredibel atau tidak untuk menjadi peta jalan.
Oke, jadi strateginya adalah menggerus approval ratingnya Pak Jokowi ya, bukan salah satunya.
Kalau bacaan saya.
Itu bacaannya Mas Hanta.
Dan.
Oke, nanti kita setelah jeda akan meminta tanggapan dari teman-teman pemilih muda ataupun mahasiswa.
Bagaimana mereka melihat strateginya dari Anies Baswedan ini?
kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Kita akan langsung masuk ke dalam segmen bersama dengan teman-teman mahasiswa.
Ini dari tadi perdebatannya cukup panas.
Apakah teman-teman mahasiswa sudah punya pandangan lain?
Sudah ada teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Sriwijaya Palembang, Sumatera Selatan.
Yang mau bertanya?
Waktunya 1 menit 1 menit ya.
Karena waktu kita nggak banyak.
Teman-teman melihatnya bagaimana?
Apakah narasi yang disampaikan Anies Baswedan ini bisa meyakinkan teman-teman?
Operator siapa yang buka. Halo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam abang semua.
Tadi ada Bang Ges, Bang Faldo, Bang Deddy, Bang Irwan, Bang Hanta, juga Mbak Rifana tentunya.
Sebelum perkenalkan, saya Fajrul merupakan seorang mahasiswa yang saat ini berkecimpungan di organisasi mahasiswa, Badan Eksekutif Mahasiswa di Universitas Sriwijaya.
Nah, di sini saya ingin sedikit menanyakan tentang Pak Anies selaku calon Presiden Republik Indonesia tahun 2024.
Nah, namun di sini dari tadi saya dan teman-teman di sini menyimak diskusi pembicaraan dari abang-abang semua.
Sepertinya semuanya ini pada pakai otot semua gitu.
Sebaiknya gitu kan.
Kami sebagai mahasiswa kembali mengingatkan bahwasannya dalam berdiskusi sebaiknya kita menggunakan otak saja tanpa otot gitu, Bang. Pakai otot.
Biar diskusi kita ini berjalan lebih efisien dan lebih jelas arahnya.
Nah, mungkin pertanyaan langsung saja.
Di sini saya ingin mempertanyakan terkait kinerja Anies semasa menjabat sebagai Gubernur Jakarta.
Walaupun tadi sudah dijelaskan oleh Bang Geis prestasi-prestasinya.
Tapi masih ada beberapa pertanyaan yang
Yang pertama terkait ruang hijau terbuka yang masih minim.
Nah, padahal sudah keluar Ingub atau Instruksi Gubernur nomor 66 tahun
Tentang pengendalian polusi, namun dalam realitanya sampai sekarang permasalahan ini masih belum selesai.
Lalu yang kedua terkait sumur resapan, yang mana ini dinilai kurang efektif menurut saya, karena sumur dan tanah yang disediakan ini tidak memiliki dampak yang positif.
Malah lebih mengarah kepada pengeluaran dana yang kurang efektif.
Lalu yang ketiga terkait Formula E dan JCT.
Nanti temennya nggak dapat kesempatan nih.
Formula E dan JIS apa nih?
Terkait pengalokasian dananya yang sampai sekarang menurut saya ini pembangunan ini apakah memiliki ROI-nya, return of investment-nya, setimpal dengan dana yang dikeluarkan gitu.
Karena pembangunannya sendiri kan anggarannya mencapai puluhan miliar.
Nah, mungkin dengan kinerja dan data seperti ini, apakah bisa dijamin bahwasanya Pak Anies ini bisa membawa pembangunan yang berkelanjutan serta penjaminan kualitas hidup masyarakat yang meningkat?
Dan jaminan apa yang bisa membuat Anies sebagai kandidat
Nih, waktunya nggak cukup nanti.
Terus, terus, terus.
Ini padahal kita lagi bahas kritik panasnya Anies, bukan kinerjanya Anies, tapi nggak apa-apa lah sekalian ini mungkin Bang Gies habis ini kampanye.
Ya, satu lagi.
Asik banget ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
apakah suara lucky sudah terpengar kak
Sudah, silakan.
Oke, baik. Terima kasih atas waktu dan kesempatannya.
Karena tadi teman saya sudah menyampaikan beberapa poin yang sudah kami bahas.
Dan di sini saya ingin menyampaikan beberapa isu sentimen yang sudah ada beberapa hari yang lalu.
Dengan beberapa hal yang terjadi beberapa belakangan ini.
Seperti dengan ditetapkannya tersangka salah satu politisi ataupun menteri di Kabinet Jokowi.
Sebagai tersangka oleh Kejagung.
Dalam hal ini, apakah memang benar dari segi pemerintah pusat
Itu tidak adanya intrik intervensi politik yang diberikan.
Dan juga bagi koalisi Anies Baswedan tersendiri.
Apakah dengan ditetapkannya Johnny G Plate sebagai tersangka
Itu merupakan bentuk pukulan dan juga akhirnya bagaimana kalian untuk dapat meyakinkan kami selaku pemilih muda pada tahun 2024 nanti.
Untuk bisa memilih.
Bakal calon presiden dari Partai Nasdem.
Bebas dari korupsi itu.
Itu saja, terima kasih.
Terima kasih, ini bagus banget pertanyaannya.
Langsung saya kasih kesempatan Bang Gies.
Waktu kita nggak banyak ya.
Ruang terbuka hijau.
Oke, ruang terbuka hijau.
Terima kasih Fajrul atas pertanyaannya.
Yang pertama tadi menyatakan pertanyaan tentang bagaimana tentang ruang terbuka hijau.
Di Jakarta itu.
Pembangunan ruang terbuka hijau sangat amat masif.
Lebih dari 400, mencapai hampir 500.
Menjelang Anies itu 400.
Taman-taman di Jakarta yang dibangun baru maupun yang direvitalisasi.
Yang kedua, jarak taman itu memperhatikan jarak tempuh burung.
Agar unggas kembali bisa hidup dengan riang gembira di kota ini.
Kalau Anda melewati Sudirman Tamrin.
Kupu-kupu dan capung pun udah hidup kembali.
Ada udara yang lebih baik.
Jadi ruang terbuka hijau itu di Jakarta.
Baik apakah itu trotoarnya dengan pertamanannya.
Juga dengan taman-taman yang dibangun.
Dan konsepnya itu tidak ada yang template.
Konsepnya itu disesuaikan dengan keaspirasi dan kebutuhan warga.
Itu tentang ruang terbuka hijau. Ya.
Tentang Formula E.
Formula E itu sudah diteliti oleh Indef.
Tingkat keuntungannya 3,5 kali.
Bukan dengan keuntungan langsung ya.
Jumlah angkanya saya lupa.
Tapi silahkan buka diskusi Indef di Universitas Al Azhar.
Jadi 3,5 kali dari yang dikeluarkan.
Lebih tinggi dibandingkan dengan MotoGP.
Itu penelitiannya Indef tentang Formula E.
Lalu pertanyaannya yang terakhir.
Soal ini penetapan tersangka.
Saya kasih kesempatan ke Bang.
Penetapan tersangka ini bagaimana kemudian dari Koalisi Perubahan meyakinkan teman-teman muda ini tadi?
Bahwa koalisi Anda, capres Anda ini anti korupsi.
Kemudian ini tidak akan mengganggu nanti ya ke depan.
Ini sekaligus statement penutup.
Ya, saya pikir sangat tegas ya Anies Baswedan di dalam pidatonya kemarin.
Untuk membuka seluas-luasnya kasus ini.
Dan ingat, kasus korupsi ini bukan hanya di apa namanya yang lagi apa namanya diterima oleh partai kolega kami.
Tetapi juga hampir di rata di kabinet Pak Jokowi ada beberapa ya yang kena.
Semua partai bilang lah. Ya.
Dari apa namanya kementerian ada beberapa yang kena.
Dan saya pikir rekam jejak Pak Anies sangat-sangat jelas ya bagaimana beliau sangat komit terhadap pemberantasan korupsi.
Jadi itu tidak akan mengganggu ya?
Tidak akan mengganggu.
Perubahan ataupun.
Justru mau saya kasih pantun.
Oke, ya silakan.
Sekaligus penutup ini ya.
Adik-adik ini tidak akan mengganggu.
Karena.
Kami sangat kokoh dan solid.
Saya kasih pantun aja nih.
Jadi berangkat dari Samarinda ke Balikpapan.
Terbang ke Jakarta lewat Bandara Sepinggan.
Demokrat, Nasdem, PKS di Koalisi Perubahan dan Persatuan.
Kokoh dan solid mengusung Anies Baswedan jadi presiden.
Bang Deddy, sebentar sebelum ke Bang Deddy.
Saya mau ke Anda.
Tadi dikatakan apakah kemudian ada intervensi dari pemerintahan ataupun kekuasaan dalam kasus korupsi BTS itu.
Tadi ditanya oleh Luki.
Mas Luki, terima kasih concernnya.
Salam untuk teman-teman Unsri.
Ya, yang jelas penegakan hukum clear.
Ya, tidak ada tebang pilih.
Kawan, lawan, dekat, dalam, siapa pun.
Termasuk orang-orang di lingkaran partai pendukungnya Pak Jokowi ya.
Kan bisa dilihat ya.
Jadi sikap kita sudah jelas bahwa sebagai seorang calon presiden.
Mas Anies bebas menyampaikan pendapat.
Kita yang di pemerintahan, yang ngerti prosesnya juga pengen tahu.
Bicara soal apa tadi, ketimpangan.
Kita punya IKN.
Dan katanya Mas Anies juga ingin lanjutkan.
Jadi perubahannya di mana?
Terus juga soal bagaimana menjelaskan soal ketergantungan kita soal impor misalnya.
Itu gimana caranya?
Itu gimana caranya?
Pengen sih bahas soal subsidi listrik mobil itu, tapi nantilah di kesempatan lain.
Terus selanjutnya kita pengen mendengar caranya gimana.
Untuk soal jalan tadi.
Jadi spirit aja nggak cukup bicara untuk jadi presiden.
Karena Pak Jokowi spiritnya sama dan Pak Jokowi sudah melakukan, terbukti kepuasannya tinggi.
Singkat saja Bang Deddy, satu menit.
Apalagi kalau yang indah, menarik ya.
Yang kadang-kadang berbeda dengan yang sebelumnya.
Tapi ingatlah kalau orang berjanji.
Misalnya saya mau cerita gini aja.
Dulu janji rumah DP 0 rupiah.
Ini kita terharu waktu itu.
Yang terjadi dari target 200.
Lalu bicara rumah aman 4 unit dari target 200.
Lalu bisa bicara wirausahawan oke oce nih.
Yang bikin anak muda tertarik sama Sandi waktu itu.
Tapi memerintah, mengelola pemerintahan.
Mengelola, menetapkan prioritas anggaran.
Mengawasi pelaksanaannya itu sulit.
Dan Pak Jokowi sudah membuktikan ya.
Bagaimana seluruh tingkatan pejabat di negeri ini.
Dari mulai Mahkamah Agung.
Dari mulai DPD, DPR, ketua DPR RI, menteri, sikat.
Jadi nggak ada tuh yang namanya omong.
Tumpul ke atas, tajam ke bawah.
Bangun dari tidur.

Dan itu bukan.
Ya, nanti di episode berikutnya kita bahas.
Ada Menkop, ada Menteri Koperasi, ada Menteri Koperasi.
Nanti di episode berikutnya kita akan kupas soal rekam jejak.
Saya kasih datanya.
Lalu menyatakan kalau tidak fitnah tidak enak.
Apakah ini politisi kita seperti ini? Ya.
Terakhir Mas Hanta.
Normalisasi sungai 0%.
Waktunya udah habis ini.
Ada dua narasi yang disuguhkan.
Narasi keberlanjutan, continuity dan juga narasi perubahan atau to change yang disebut.
silahkan bertarung aja
Dalam peradaban demokrasi kita biarkan ini terbiasa masyarakat melihat.
Gak apa-apa bertarung gagasan, visi misi, program masing-masing, rekam jejak, prestasi.
Negatif campaign biasakan.
yang penting jangan black
Jangan fitnah. Pakai data Boleh negatif campaign, no black campaign.
Ditempurkan gagasan visi program.
Nah, itu satu, nomor satu.
Pilihlah dengan hati nurani yang terbaik.
Menurut Anda semua sesuai hati nurani.
Yang kedua, jadikan ini.
Pesta berdemokrasi ini jangan habis-habisan.
Jangan lupa petanya berubah terus.
Itu lihat tuh foto Pak Jokowi dan Pak Anies.
Saya ingat saya bawa debat debat kandidat di UI.
2014 di sebelah saya Tantowi Yahya.
Sebelahnya Anies Baswedan.
Mas Anies mewakili seperti ini abang ini.
Memperjuangkan perbaiki Pak Jokowi.
Kemudian Pak Tontowi.
Tiba-tiba beliau jadi apa?
Dubes, nah ini Akan berubah. jadi menteri.
Setelah selesai kita gontok-gontokan.
Mereka duduk nanti bisa bersama.
Seperti sekarang Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Jadi tetap boleh kita bertarung.
Gagasan, bertarung semuanya, tapi tetap.
Bersaudara, jaga kerukunan.
Jaga persatuan Indonesia.
Oke, mantap itu Mas Anta. Ya. Setuju.
Terakhir ini sentilan dari
Teman-teman komisi co hari ini.
Coba dirangkum semuanya ini.
Perdebatan panas kita malam hari ini, silakan Aldo.
Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tepuk tangan lu untuk perdebatan yang panas hari ini. Luar biasa.
Kalau ngomongin masalah tamu-tamu yang hadir pada malam hari ini,
Mbak Nana. Siapa? Pak G salah satunya.
Kenapa? Pak Gis dulu saya inget banget pas.
Pas masa sosial media ketika Pak Gis.
Merubah logo Ancol.
Saya ingat banget waktu itu. Karena waktu itu Pak
Pak Gis untuk pertama kalinya berhasil menyatukan netizen.
Netizen bersatu untuk menyerang.
Oh enggak apa-apa.
kalau ini ngomongin gak perlu jatuh
Masa lalu, lanjut, lanjut, lanjut. Karena.
Bilang kalau misalnya logo barunya itu kayak logo startup.
Dan wajar aja karyawan-karyawan Ancol jadi panik, Pak.
Takut kayak startup lain kena layoff. Itu yang mereka.
Itu yang mereka takutkan.
Itu Pak Ges yang pertama.
Siapa tokoh kedua?
Yang kedua, idola kedua saya tentunya adalah
Luar biasa sekali Bang Faldo Maldini. Kenapa?
Bang Faldo Maldini di umur yang sangat muda.
Baru dia yang berhasil mencapai eselon.

Ya walaupun mungkin sekarang udah disalip sama Pak Menpora ya. Iya.
Bang Faldo ini spesial banget ada di sini.
Karena tadi aku udah nanya langsung ke tim kreatif.
Nanya kenapa Bang Faldo bisa ada di sini.
Tim kreatif dengan tegas menjawab.
Tapi kalau kita ngomongin Bang Faldo juga.
Karena kalau kita perhatikan Instagram ya, sosial medianya.
Bang Faldo itu sering banget menjawab, menangkis kritikan Pak Anies.
Wah, rajin banget.
Menjawab Anies kritik dijawab Bang Faldo.
Anies kritik dijawab Bang Faldo.
Saya curiga jangan-jangan.
Di Mensesneg, Bang Faldo itu tugas utamanya adalah
Stafsus bidang penangkis Anies.
Kita nggak tahu ya, Pak ya.
Siapa tahu, kita nggak tahu.
Gak ada kerjaan lain ya.
Gak ada pilihan lain.
Pak Anies, jujur saya juga salah satu penggemarnya Pak Anies sebenarnya.
Tapi banyak beberapa kebijakan Pak Anies.
Itu yang menjadi pertanyaan bagi saya, Bapak-bapak.
Salah satunya ketika Pak Anies.
Merubah nama rumah sakit jadi rumah sehat.
Jujur, Pak, waktu itu saya jadi korban, Pak.
Saya dulu kalau misalnya keluar rumah.
Ketika tetangga saya nanya, "Do mau ke mana?"
Mau ke rumah sakit. Kenapa?
Bapak sakit, wajar, sehat, aman.
Sekarang ketika namanya dirubah jadi rumah sehat,
Saya keluar rumah, tetangga saya nanya.
Do mau ke mana?
Mau ke rumah sakit, mau ke rumah sehat.
Siapa yang sehat?
Bapak, ya udah semoga cepat sakit ya.
Jadi begitu, Pak.
Jadi bingung saya sekarang.
Dan salah satu lagi kebijakan yang membuat saya bingung.
Adalah ketika Pak Anies merubah nama.
Waktu itu nama-nama komedian Betawi jadi nama jalan.
Itu saya setuju untuk menghormati komedian.
Tapi yang jadi masalah jangan sampai ini jadi berkepanjangan.
Takutnya semua jalan jadi nama jalan, jadi nama komedian.
Kalau misalnya saya lagi jalan dari kantor.
Nanya ke orang, "Pak, mau ke CNN mana ya?"
Oh, mau ke CNN, Mas.
Masnya lurus aja lewat Adul.
Nanti di Adul Mas belok kanan pas ketemu Komeng.
Masnya lurus ketemu Komeng, nanti pas nah di situ ada Sule.
Di Sule ada baru Mas ketemu Opera Van Java Live ya.
Ya kan nggak mungkin ya.
Dan satu lagi yang paling kasihan dari berubahnya nama jalan jadi nama komedian.
Bapak-bapak tahu siapa?
Bang Narji sekarang udah jadi politisi, bukan komedian.
Sedikit lagi dia jadi nama jalan, Pak, tapi tidak jadi.
Nama saya Aldo, terima kasih.
Terima kasih. Aduh, sentilannya malam ini.
Terima kasih Aldo dari komisi co.
Sekaligus menutup diskusi kita yang panas pada malam hari ini.
Sekali lagi, pesta demokrasi 2024 adalah pesta kegembiraan.
Jangan gontok-gontokan karena pada akhirnya kita juga harus bersatu untuk republik ini.
Terima kasih sekali para narasumber yang sudah bergabung pada malam hari ini.
Dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Sriwijaya Palembang, Sumatera Selatan.
Kita ketemu lagi nanti setiap hari Senin jam 20.30 waktu Indonesia Barat di Political Show.
Masih banyak topik-topik jelang Pilpres 2024.
Sekali lagi jangan lupa berikan suara Anda 14 Februari 2024 hari Rabu untuk Indonesia.
Saya Rifana Pratiwi pamit, selamat malam, sampai jumpa.